Masuk pada agenda sidang pembacaan vonis dari Majelis Hakim, sejumlah anggota keluarga Irfan Widianto.
Terdakwa perintangan penyidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Datang untuk mengikuti persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
Mereka yang datang adalah istri dan anak, kedua orang tua serta adik terdakwa.
Momen haru terlihat saat terdakwa Irfan menghampiri keluarganya saat sidang belum dimulai.
Tangis haru di antara mereka terlihat jelas dengan mengendong anak ketiganya, Fitri Riphat, memeluk Irfan sang suami.
Begitu juga kedua orang tua dan adik terdakwa bergantian memeluk Irfan Widianto.
Tak banyak percakapan dilakukan, mereka hanya berpelukan sambil menangis.
Karena mengikuti aturan tidak boleh.
Bawa balita dalam ruang sidang, Fitri sang istri terdakwa harus berada di luar ruang persidangan.
Selama bersama anaknya, Fitri memantau jalannya sidang dari layar monitor televisi yang disiapkan di depan ruang sidang utama.